Kita ke informasi pertama, jelang keberangkatan calon haji, Otoritas Bandara Internasional Soekarno-Hatta Tangerang, Banten menyiapkan jalur khusus dengan fasilitas ruang tunggu yang dilengkapi loket imigrasi dari Kerajaan Arab Saudi.
Debarkasi Bandara Soekarno-Hatta melayani 4 embarkasi yang terdiri dari 631 kelompok terbang atau kloter. Jalur khusus keberangkatan calon haji berada di Lounge Umroh atau sisi sayap Terminal 2D Bandara Internasional
Tangerang, Banten. Adapun fasilitas yang disiapkan pihak bandara di antaranya 900 unit bangku yang mampu menampung keberangkatan dua kloter, 15 konter pemeriksaan dokumen keimigrasian dari
Kerajaan Arab Saudi. Selain itu, PT Angkasa Pura II juga akan menyiagakan ratusan petugas khusus untuk memandu calon haji usia lanjut dan berkursi roda. Kemudian fasilitas imigrasi juga sudah disiapkan langsung oleh
Nah, kemudian untuk aspek di sisi udara juga kami sudah persiapkan. Kita siapkan dua contact stand yang permanen selama musim haji ini. Kemudian kita juga siapkan dua remote stand untuk kapasitas pesawat berbadan besar.
Kalau dari Soekarno-Hatta ini pasti sudah kita dedikasikan dari customer service, TIS, kemudian APSEC kita juga, AMC juga penting.